Aku yakin pasti tongkat itu ada di dalam gua ini.

Kamu itu malam-malam juga mandi.
Iya, Bu. Tadi Abi.
Selesai latihan.
Bang. Serigala, Bang.
Jadi selama ini yang menyerang kampung kita.
Mulai sekarang kita harus hati-hati dengan serigala.
Jangan ada yang keluar malam sendirian.
Mendingan sekarang kita pulang yuk.
Ngapain tuh anak?
Dia lagi nyari tongkat ajian merah itu.
Daripada aku nyari capek-capek sendiri.
Mending ikutin aja tuh si Jaka.
Kan enak tuh kalau dia dapet.
Tinggal rebut, udah pulang.
Kamu tuh masih kecil, mending diam aja.
Aku lagi nyari serigala.
Jangan, Kak, bahaya.
Nina, aku tuh udah gede.
Jadi gak kenapa?

Umay, Umay, kenapa kakak?
Kak Ubay nyari serigala, Bu.
Kamu kenapa gak cegah dia sih?
Katanya dia mencari serigala.
Ngerti nggak Pak dia di mana?
Ibu, kita semua juga lagi nyari Jaka ke hutan.
Ibunya panik dan curiga.
Si Jaka ke hutan nyari serigala, Bu.
Iya, Bu, sebaiknya Ibu sama Nina nunggu aja di rumah, Bu.
Biar kita semuanya nyari.
Nanti kalau ibu ikut, yang ada malah repot dan berbahaya, Bu.
Saya khawatir dia kenapa-kenapa.
Ibu bantu doa saja.
Supaya Umay cepat ketemu.
Bu, Ibu jangan khawatir.
Kita semua akan berusaha nyari mereka, Bu.
Pasti ini tempatnya.
Terang dalam gelap.
Tapi bukan malam.
Aku yakin pasti tongkat itu ada di dalam gua ini.
Pokoknya tongkat ajian merah itu harus jadi milik.
Aku menemukan tongkat ajaib merah ini.
Menyala dalam gelap.
Jurus hentakan bumi!
Akhirnya aku mendapatkan tongkat ajen merah ini.
Sekarang aku bisa melawan makhluk apa pun itu dan sekuat apa pun itu.
Aku tidak takut padamu, Serigala. Pasti kau
mesti kamu yang sudah mengambil aibku
Jangan, jangan bunuh aku. Tolong, tolong jangan bunuh aku.
Aku akan memberikan semua hartaku.
Emas dan permata.
Asal kau jangan bunuh aku.
Kamu kan sudah menjadi serigala.
Mana punya harta sih? Hah?
Saat tubuhku berubah jadi serigala.
Aku memindahkan hartaku di dalam gua ini.